Saya mau ke Bang Usman, bagaimana kita membaca pernyataan Menteri Pertahanan kemarin yang berkali-kali mengatakan ada rakyat, rakyat, dan rakyat dalam konsep pertahanan, strategi pertahanan yang dia pilih.
Pertama, ini paradigma masa lalu yang mempersepsikan ancaman perang itu seperti di masa lalu.
Misalnya kapal VOC ke Indonesia melalui perairan Banten, lalu pasukannya turun berlari di pantai menuju pantai Banten.
Sehingga perlu dihadapi dengan mobilisasi masyarakat untuk melawannya.
Atau pesawat tempur Jepang yang lewat Indonesia, kemudian menurunkan pasukannya lewat terjun payung.
Sehingga kita perlu mengerahkan rakyat untuk menghadapi itu secara fisik gitu.
Nah, sekarang paradigma.
Untuk melihat perang ada atau tidak itu bukan lagi seperti itu.
Pesawat tempur itu bisa dikirimkan dari negara musuh tanpa awak.
Jadi pesawatnya aja mungkin muter-muter di pesawat di Indonesia lalu kemudian mengirimkan senjata-senjata pemusnah misalnya.
Nah, yang seperti itu nggak mungkin kita hadapi dengan mobilisasi rakyat seperti itu.
Jadi paradigma itu sebenarnya sudah tertinggal oleh zaman.
Yang kedua, secara konstitusional, paradigma itu juga salah paham.
Karena di dalam Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia pasal 30 ayat 2 misalnya.
Itu yang dimaksud dengan sistem pertahanan kita itu sebenarnya total defense.
Bukan total people war.
Jadi beda.
Defense itu gimana, Bang?
Yang tadi Pak Agus sudah jelaskan panjang lebar.
Berbasis teknologi, berbasis peralatan utama sistem persenjataan.
Bukan lagi mengerahkan rakyat seperti mau menghadapi musuh yang masuk ke perairan kita secara fisik.
Berlari di pantai.
Membawa senjata atau turun terjun payung.
Itu bukan itu lagi.
Nah, jadi itu saya kira inkonstitusional jadinya.
Dia menyalahi apa yang dimaksud oleh Undang Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Karena saya pengajar hukum.
Hukumnya juga harus kita lihat.
Undang-undang pertahanan negara misalnya.
Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2000.
Kalau kita baca baik-baik konsideran misalnya gitu.
Itu istilah pertahanan negara.
Atau dalam konteks tema diskusi hari ini.
Bela negara sebenarnya lebih berasal dari apa yang disebut oleh Undang-Undang Pertahanan Negara.
Sebagai upaya pembelaan negara.
Sebagai pencerminan kehidupan berbangsa.
Yang menjamin hak-hak warga negara.
Untuk hidup setara, aman, adil, makmur, dan sejahtera.
Pertahanan negara juga berdasarkan prinsip-prinsip demokrasi.
Hak asasi manusia.
Dan ayat lain juga di dalam undang-undang menjelaskan pertahanan negara disusun berdasarkan geografis Indonesia.
Yang berdasarkan kepulauan.
Pada masa perang gerilya, perang kemerdekaan.
Itu memang lebih dominan daratan.
Karena memang invasinya itu menuju darat.
Sehingga ketika ada satu kapal atau pesawat masuk ke suatu pulau.
Katakanlah Kalimantan atau Jawa.
Maka pengerahan masyarakat itu dibayangkan bisa mengepung mereka.
Dengan cara gerilya.
Untuk meng counter serangan atau agresi musuh.
Itu sudah pernah dilakukan di masa lalu?
Di masa lalu itu tepat.
Tapi di masa sekarang itu tidak.
Yang saya sebut sebagai paradigma yang tertinggal oleh zaman.
Dan tidak sesuai dengan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Bahkan tidak sesuai dengan Undang-Undang Pertahanan Negara Republik Indonesia.
Nah, lalu bagaimana solusinya kan gitu?
Saya kira ada baiknya pemerintah.
Merumuskan kebijakan umum di bidang pertahanan negara.
Dengan melaksanakan mandat Undang-Undang Pertahanan Negara.
Misalnya pasal 15 Undang-Undang Pertahanan Negara.
Menyebutkan pemerintah harus membentuk Dewan Pertahanan Nasional.
Di dalam Dewan Pertahanan Nasional itu.
Ada Menteri Pertahanan.
Tapi ada juga menteri luar negeri.
Menteri Dalam Negeri.
Sampai dengan panglima.
Wakil presiden pun ada.
Ketuanya adalah presiden.
Kebijakan umum di bidang pertahanan negara.
Itu harus dirumuskan bersama.
Lewat Dewan Pertahanan Negara ini.
Itu memberi nasihat pada presiden.
Katakanlah perkembangan geostrategis.
Di tingkat dunia atau di tingkat regional.
Penilaian apakah ada ancaman.
Dari negara lain.
Entah itu menyangkut teritori negara kita.
Atau ancaman terhadap segenap bangsa Indonesia.
Dan seluruh tumpah darah Indonesia.
Katakanlah tujuan-tujuan pembangunan nasional.
Untuk kecerdasan bangsa Indonesia.
Saya kurang melihat ada keselarasan.
Dari Menteri Pertahanan Negara.
Dengan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Dan juga undang undang pertahanan.
Kenapa kemudian Pak Prabowo
Dengan pengetahuan pertahanan yang kita tahu.
Jauh di atas rata-rata.
Misalnya orang biasa gitu ya.
Yang punya sejarah dan juga punya pengalaman.
Persepsi yang dibangun saja.
Apakah memang pengetahuannya itu di atas rata-rata?
Di atas rata-rata dibanding saya misalnya.
Itu pasti juga.
Maksudnya tinggi badannya tuh.
Nah, itu yang saya sering melihat pernyataan.
Itu tidak hati-hati.
Dan tidak dibekali dengan pengetahuan yang cukup.
Atas peraturan perundang undangan yang telah ada.
Ini yang sebenarnya harus dikoreksi.
Kalau kita lihat back mind-nya Pak Prabowo.
Kenapa sampai kemudian rakyat, variable rakyat begitu berkali kali diulang.
Di stretching oleh beliau untuk bisa membantu konsep pertahanan. Apa yang
Apakah memang alutsista kita yang tidak mampu?
Untuk bisa menunjang apa yang dia impikan?
Atau memang ada hal lain yang Anda lihat?
Ada di back mind nya Pak Prabowo.
Karena saya bukan peramal.
Saya nggak tahu ya.
Ada baiknya dihadirkan.
Prediksi saya ini memang karakter dari politisi.
Yang ingin membangun persepsi kepemimpinan politiknya secara populis.
Jadi meraih simpati rakyat.
Lalu memangkas intermediary.
Jadi medium-medium yang ada dalam kehidupan sosial politik.
Kehidupan berbangsa, bernegara, dan bermasyarakat.
Melalui hubungan langsung antara dirinya dengan rakyat gitu.
Jadi seolah-olah tidak ada lagi yang bisa diharapkan kecuali dirinya gitu.
Nah, persepsi semacam ini juga tampak di dalam masa-masa kampanye kemarin.
Saya nggak tahu apakah ini cerminan belum move on dari masa kampanye atau tidak.
Tapi yang kedua jelas itu adalah satu paradigma yang memang diwarisi oleh generasi lama angkatan bersenjata kita.
orang seperti pak agus sujoyo
Menurut Anda mewakili itu nggak? Warisan.
Mewakili generasi lama, tetapi pemikirannya baru dan tetap aktual.
Karena membaca buku.
Mengikuti perkembangan perkembangan dunia pertahanan gitu.
Yang memang telah berubah gitu.
Bahkan di dalam proses pembaharuan hukum pasca berakhirnya pemerintahan Orde Baru.
Ada banyak ketentuan perundang-undangan yang telah menetapkan garis pertahanan negara yang berbeda sekali dengan paradigma yang disampaikan oleh Menteri Pertahanan.
Ini kita udah dengarkan suara anak muda yang melihat program Kementerian Pertahanan.
Juta lebih kader bela negara dari tahun 2005.
Program ini dilancarkan oleh Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu sampai sekarang dengan pola-pola yang seperti ini tadi.
Yang bagus sih anak muda aja diskusi, kami pulang.
Saran saya sih Pak Prabowo urus dululah Kementerian Pertahanan.
Uruslah terlebih dahulu TNI, kesejahteraan prajurit TNI misalnya gitu.
Urusan pendidikan sekolah itu biarlah jadi urusan Kementerian Pendidikan.
kementerian pendidikan riset perguruan tinggi
Jadi dipisahkan saja, nggak perlu terlalu berambisi untuk seperti mau memobilisasi semua sumber daya begitu.
Tanpa melihat masalah yang utama di dalam komponen utama itu sendiri, yaitu TNI.
Saya punya kasus seorang sersan, gajinya 3,3 juta.
Anaknya baru masuk UGM.
Bayar kebetulan dapatnya itu satu semester 5 juta.
Karena tinggal di Batang Pekalongan, dia harus ke Jogja, harus kos anaknya.
Per bulan itu minimal 1 juta atau 1,5 juta di Yogyakarta.
Dengan demikian seorang sersan tidak sanggup membiayai 6 bulan untuk biaya semester itu hanya dengan gaji sekian yang 3,3 tadi.
Belum lagi ya biaya transportasi, rumah, istri, anak, dan seterusnya gitu.
Nah, kenapa tidak misalnya Menteri Pertahanan Negara dalam 5 tahun ke depan memprioritaskan kesejahteraan.

Pendidikan kewarganegaraan sudah ada di sekolah-sekolah.
Nggak perlu diurus lagi.
Apalagi sekarang, pendidikan pengabdian berdasarkan profesi.
Setiap profesi sudah akan dengan sendirinya melaksanakan pendidikan pelatihan yang sifatnya memang untuk bela negara.
Itu yang tadi saya katakan di awal.
Definisi tentang bela negara itu mengalami penyempitan dalam seragam-seragam tadi.
Seolah-olah pengertiannya. Ini sudah berjalan 5 tahun.
ini sudah berjalan lima tahun lho pak
Ini karena mungkin paradigma Menteri Pertahanannya yang saya kira lebih condong ke dalam perspektif militer.
Tapi tantangannya sesuai nggak, dijawab nggak dengan pola-pola kurikulum?
Tadi kalau kata Bung Yando, setiap itu ada filosofinya kok.
Dan itu terjawab kok dengan.
Itu kan hanya disusun oleh Kementerian Pertahanan.
Misalnya buku putih pertahanan.
Dan itu masih mempersepsikan ancaman dalam negeri dalam urusan pertahanan.
Kenapa masih disusun Kementerian Pertahanan?
Karena kita belum punya Dewan Pertahanan Nasional.
Yang tadi saya katakan terdiri dari presiden, wakil presiden.
Menteri Luar Negeri, Menteri Dalam Negeri, Menteri Pertahanan, dan Panglima.
Jadi Menteri Pertahanan hanya salah satu menteri dalam keanggotaan tetap dari Dewan Pertahanan Negara.
Jadi bentuk saja itu terlebih dahulu.
Lalu susun kebijakan strategis di sektor pertahanan negara.
Susun assessment apakah negara seperti Malaysia yang secara daratan di Kalimantan berbatasan dengan Indonesia itu.
Mengancam batas atau patok negara kita.
Apakah negara seperti Australia di Darwin tengah memobilisasi militernya?
Sehingga mengancam kedaulatan Indonesia.
Hal-hal semacam itu serahkan pada Dewan Pertahanan Negara.
Jangan hanya Menteri Pertahanan.
Saya kira itu akan jauh lebih baik. Baik.
Ini kan Ini kan yang kita bayangkan kalau bela negara itu.
Tapi sebelum Bang Usman jawab gitu ya.
Yang kita bayangkan di bela negara itu adalah seperti ini.
Mungkin atau anak-anak zaman now membayangkan bela negara itu wajib militer seperti yang di Korea Korea.
Kita lihat yuk apa sih yang terjadi dengan artis-artis Korea yang juga ikut program-program begini.
Mungkin ini yang dibayangkan oleh masyarakat kita.
Terutama, nah ini misalnya nih Bang ya kan.
Ya harusnya berita-berita ya.
Ini kan mirip-mirip nih kan.
Apa baju-bajunya segala macam.
Jadi keren juga gitu.
Ya, antara fashion dan dengan pendidikan bela negara mungkin dua hal yang berbeda ya.
Saya melihat di Korea Selatan misalnya.
November tahun lalu itu kan sudah dihapuskan sebenarnya program wajib militer itu.
Pemenjaraan atau pemidanaan terhadap warga negara.
Yang menolak untuk mengikuti wajib militer.
Itu sudah dibebaskan oleh Mahkamah Konstitusinya Korea Selatan.
Jadi saya kira perkembangan terbaru di dunia bahkan di Korea itu sudah menghapuskan.
Bahkan mayoritas di dunia sudah menghapuskan wajib militer yang berkonsekuensi hukuman penjara.
Itu janganlah kita ikuti.
Di dunia sudah menuju penghapusan kok malah kita mau bikin-bikin seperti itu lagi gitu ya.
Tapi kenapa program ini bisa sangat besar dan bisa sangat sustain bertahun-tahun gitu, Bang?
kalau tadi kata pak karena
Pak Agus ironi misalnya.
Kita masih mewarisi nilai-nilai yang berasal dari pendidikan era Orde Baru.
Satu pemerintahan yang ditopang oleh kekuatan militer.
Yang selalu berpikir ala militer.
Sebenarnya pemikiran ala militer, nilai-nilai militer tidak keliru kalau itu diterapkan di dalam sebuah organisasi kemiliteran.
Dia menjadi persoalan ketika diterapkan di dalam kehidupan sosial, kehidupan masyarakat sipil.
Misalnya dalam soal ini pelatihan fisik.
Ini kan sebenarnya membangun keperkasaan fisik, kekuatan fisik.
Manusia diukur kehebatannya itu berdasarkan kekuatan fisiknya.
Kita masih ingatlah sekolah-sekolah misalnya IPDN atau STPDN.
Cara mendidik anak baru, mahasiswa baru itu.
Itu diukur dari seberapa dia bisa bertahan dari terjangan tendangan seniornya itu.
Dan itu bela negara ukurannya?
Itu nilai-nilai yang sebenarnya keliru ketika diterapkan di dalam dunia pendidikan sipil.
Bahkan di dalam militer pun kalau itu.
Berbau kekerasan itu sebenarnya tidak boleh.
Dia kalau menambah kekuatan otot, raga dalam pengertian push up, baris berbaris, sit up.
Itu memang boleh dan itu diperlukan untuk ketahanan tubuh.
Tapi di dalam perspektif kehidupan sipil, saya kira bukan itu yang mau dicari.
Ini yang saya lihat ada salah paham di beberapa kalangan ya.
Waktu pembahasan wajib militer di Komisi satu.
Ada salah seorang purnawirawan jenderal yang mengatakan.
Gini Mas Usman, masalahnya anak-anak muda sekarang ini nggak disiplin.
Jadi kita harus disiplinkan.
Aduh, saya bilang itu ketinggalan zaman sekali.
Anak sekarang itu disiplinnya menghafal password misalnya gitu.
Disiplinnya itu memikirkan hal-hal yang bersifat intelektual.
Turun ke jalan memprotes soal pelemahan KPK itu bagian dari bela negara.
Pertama harus dibedakan antara usaha pertahanan dan keamanan negara dengan upaya pembelaan negara.
Usaha pertahanan dan keamanan negara itu berbasis pertahanan semesta.
Bukan apa yang disebutkan oleh.
Itu saya kira keliru.
Dan yang kedua, konsep bela negara atau bahkan usaha pertahanan keamanan negara bagi warga negara.
Itu harus dilihat bukan hanya sebagai kewajiban, tetapi sebagai hak.
Itu dinyatakan secara tersurat di dalam konstitusi, di dalam undang-undang.
Dengan demikian, kalau ada warga negara yang menolak untuk dilibatkan dalam persiapan perang.
Karena keyakinannya pada perdamaian, tidak ingin melukai, tidak ingin menyerang.
Maka itu harus dilindungi sebagai hak yang konstitusional.
Karena di sini sudah ditetapkan dalam Undang-Undang Pertahanan Negara bahwa pertahanan negara kita diselenggarakan berdasarkan demokrasi.
Berarti bukan atas bawah, harus ada keberagaman pendapat.
Pada hak asasi manusia berarti harus menghormati keyakinan orang.
Pada lingkungan hidup, pada kesejahteraan umum.
Dan kesejahteraan umum ini saya kira paling penting untuk dipikirkan.
Termasuk kesejahteraan prajurit TNI terlebih dahulu.
Itulah diurus dulu lah baru kemudian kita bicara yang lain gitu.